Setelah menangkap WK, tersangka pelaku penipuan investasi bodong berkedok robot trading.
Polisi mulai menelusuri harta dan aset kekayaannya.
Crazy Rich Surabaya itu kerap memamerkan kekayaannya lewat akun Instagram.
Polda Jawa Timur telah membentuk tim khusus untuk menangani kasus ini.
Penyidik juga menggandeng Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK.
Serta Bappebti untuk menelusuri aset WK selama melakukan bisnis tipu-tipu.
Penelusuran aset dilakukan sebagai langkah mencari keadilan bagi lebih dari 25 ribu korban robot trading.
Tak tanggung-tanggung, selama menjalankan bisnis robot trading ini omsetnya mencapai 9 triliun rupiah.
Kami minta teman-teman media, masyarakat juga sebagai korban untuk bantu kami mengawal.
Mengasistensi kami bahwa kami bisa tetap amanah, kami bisa bekerja dengan baik.
Makanya kami juga menggandeng dari PPATK, dari instansi luar, kami juga berkoordinasi dengan Bappebti.
Untuk kami PPATK tracing terhadap aset.
Bisnis robot trading WK dimulai pada 2012.
Ia menjalankan bisnisnya tersebut dengan modus operandi melakukan jual beli minuman kesehatan.
Dengan bonus robot trading.
Kepada membernya, WK menjanjikan keuntungan berkali lipat.
Ini sempat berjalan mulus, tetapi setelah banyak member yang gagal melakukan penarikan uang,
Mereka akhirnya melaporkan WK kepada polisi.
Salah satu korbannya adalah ayah Rinzah Jubair, warga Kota Malang, Jawa Timur.
Ditemui pada Kamis, Rimzah bercerita ayahnya tak hanya tertipu robot trading,
Tetapi juga tertipu dalam jual beli tanah.
Awalnya pada November 2021 ia ditawari ikut robot trading.
Awal mula kami transfer sekitar 1 M 999 juta.
Nanti angkanya mengikuti.
Dan untuk membeli robotnya sekitar 42 juta sekian.
Dan keesokan harinya tanggal 27 November kami juga mentransfer lagi sebesar 4 miliar rupiah.
Dan pada saat itu 2000.
Kecurigaan mulai timbul pada 17 Februari 2022 saat gagal melakukan penarikan dana.
Korban akhirnya menghubungi tersangka, tetapi saat itu tersangka meminta korban.
Melakukan penarikan dengan nilai nominal yang lebih kecil.
Ternyata korban tetap tak bisa menarik uangnya.
Puncaknya, korban tak lagi bisa menghubungi tersangka dan kemudian melapor kepada polisi pada September 2018.
Total kerugian yang dialami korban dalam kasus robot trading mencapai 6 miliar rupiah.
Selain berinvestasi dalam robot trading, korban melakukan jual beli tanah dengan tersangka.
Padahal investasi korban dalam jual beli tanah dengan WK.
Bernilai fantastis, yakni 26 miliar rupiah. Dengan ditangkapnya WK, korban berharap uangnya bisa kembali. Tersangka dijerat dengan pasal penipuan dan